Kapolri Jenderal Idam Aziz mencopot Kepala Biro Koordinasi dan Pengawasan Bareskrim Polri,
Brigadir Jenderal Polisi Prasetyo Utomo pada Rabu sore.
Jenderal Bintang 1 ini dipindah tugaskan ke bagian pelayanan masyarakat atau Yanma.
Prasetyo Utomo dianggap bersalah dalam penyalahgunaan wewenangnya.
Dengan mengeluarkan surat jalan untuk buronan terpidana kasus pengalihan utang Bank Bali Djoko Tjandra.
Sebagai konsekuensi tambahan, Prasetyo Utomo akan ditempatkan di ruang khusus selama 14 hari.
Propam juga masih menyelidiki dugaan adanya keterlibatan pejabat Polri lain dalam kasus surat jalan ini.
Yang bersangkutan adalah inisiatif sendiri dan kemudian dia melampaui kewenangan, tidak lapor kepada pimpinan, tidak izin. Tentunya tadi sore jam 16.00 Bapak Kapolri mengeluarkan surat telegram, ya, surat mutasi.
BJPPU ini dimutasikan ke Pati Yanma Mabes Polri.
Menteri Koordinator Bidang Politik Hukum dan Keamanan Mahfud MD.
Menyerahkan sepenuhnya penanganan penyalahgunaan wewenang di tubuh Polri ke pihak kepolisian.
Saya kira sudah ada aturan hukumnya, ada peraturan disiplinnya di lingkungan Polri.
Atau di semua lingkungan pemerintahan.
Dan saya kira zaman sekarang menyelesaikannya harus terbuka.
Tidak bisa akal-akalan karena masyarakat juga sudah pintar.
Surat jalan Joko Chandra menjadi permasalahan.
Karena surat tersebut seharusnya hanya digunakan untuk anggota kepolisian.
Joko Chandra menggunakannya untuk bepergian menggunakan pesawat terbang.
Dari Jakarta ke Pontianak pada 16 Juni lalu.
Dan kembali ke Jakarta pada 22 Juni 2020 lalu.